Sih, maksud Akang.
Kamu kenapa nangis?
Baru pulang, Neng?
Paket buat Kang Cecep.
Barusan transfernya udah.
Terus kirim ke Akang.
Di paketnya nggak ada tulisan.
Dari siapa buat siapa?
Mana sepatu Adinda yang gambarnya?
Kemarin kamu bilang besok.
Berarti kan hari ini.
Nunggu kabar dari Ujang.
Kamu jangan cuman PHP.
Bahannya biasa aja.
Nggak seperti sepatu mahal.
Itu mah kan abal-abal.
Tiga. Ini yang harganya 1,5 juta. Ini yang harganya

Ujang yang beli.
Sepatu abal-abal tahu.
Dari bahannya aja.
Jangan mentang-mentang emak orang tua.
Terus kamu anggap.
Sepatu abal-abal, Mak.
Kamu tahu nggak?
Beli barang palsu.
Itu sepatu abal-abal.
Kata emak, beli barang palsu, barang bajakan, barang abal-abal, itu dosa.
Saya sudah transfer tanda jadi.
Foto struk transferannya udah saya kirim.
Terima kasih, nanti saya cek.
Saya udah 20 tahun lebih jadi menantu emak.
Kenapa masih susah bikin emak happy?
Akang udah selalu usaha.
Kamu pergi sekarang.
Urus kicimpring.
Kejar orang yang katanya mau ngeborong.
Kita harus punya uang buat beli sepatu Adinda yang gambarnya daun singkong tiga.
Tiga.
Sepatu yang ori.
Bukan barang palsu.
Tapi nggak diangkat.
Terus waktu saya coba nelpon lagi, HP-nya malah mati.
Tadi istri saya habis transfer ke dia.
Saya suruh dia cek.
sudah masuk apa belum
Udah masuk apa belum?
Saya penasaran mau tahu.
Uangnya udah masuk atau belum?
Tadi udah ke sini.
Belum sempat turun udah balik lagi.
Pulang ke rumah.
Tadi lupa pakai celana dalam.
Sejauh ini rencana itu masih ada.
Cuma ada sedikit masalah.
Masalahnya sebetulnya masalah teman aku yang mau invest modal.
Cuma akhirnya jadi masalah aku juga.
Bisa batal atuh.
gef tahu yang pape ga paket
zaman dari fb nya

aku sudah nyari rasanya

badem wajah dagang
Paket yang dikirim ke saya isinya bangkai ayam.
Siapa yang ngirim?
Dari kelompok Darman.
Dia ngasih isyarat.
Bendera perang sudah dikibarkan.
Ini sudah siang.
Mau makan siang?
Kerja apa aja?
Saya butuh uang buat sarapan.

seseorang itu mau
Duduk, Mang. Ada yang mau saya obrolin.
Saya butuh uang. Kita semua butuh uang.
Saya udah coba ini itu, mulai dari ternak bebek.
Bantuin Ujang ngurusin penjualan kicimpring Kang Mus.
Sampai jadi security di proyek rumah bersubsidi.
Tapi semua jalannya nggak ada yang lancar.
Maksa saya buat keluar.
Saya balik ke terminal.
Saya balik ke terminal.
Memang merebut paksa.
Situasi di sana yang kosong kepemimpinan.
Karena Bubun ditangkap polisi.
Bubun gak terima.
Dia bayar Darman yang pernah bentrok dengan kita.
Saya perlu bantuan.
Menurut Mang Uu gimana?
I don't want to talk.

Lagi.
lagi baik boleh

kita berusaha baja

Semoga.
Selamat sampai tujuan.
Olahraga jalan santai dari Gedung Merdeka.
Keburu saya telepon.
Kamu sama Gugum.
Dia masih istirahat.
Buat apa istirahat?
Memangnya sudah jadi orang sukses?
Kakinya masih sakit.
Itu harusnya jangan dijadikan sebagai alasan untuk istirahat.
Tapi harus dimanfaatkan sebagai teknik, strategi, dan trik baru.
Terus kamu sama dia menghadap saya di kantor.
Badan Mamang lemas.
Mau dibawa ke dokter?
Yuk sambil makan siang.
Kamu belum makan siang?
Rendang, sayur nangka, daun singkong, ketimun sama sambal hijau.

Ledang, Bu, ledang, Bu, kosong, Bu, dua lagi, Bu. Berangkat langsung, Bu.
Ledang, ledang, ledang, ledang.
Sudah siap uangnya?
Ini sudah hampir sore.
Kalau baru hampir mah berarti belum atuh.
Saya tunggu, jangan sampai enggak.
Si bos mana?
Balik lagi nggak?
Dua lagi, dua lagi, kosong.
Bos janji mau ngasih uang buat saya bayar hutang.
Udah, saya telepon aja.
Mungkin si bos lagi sibuk.
Tapi saya deg-degan.
Hari ini sudah jatuh tempo.
Hutang buat Bubun.
Gara gara dia ditangkap polisi.
Balikin hutangnya jadi tanggung jawab.
Untung Bos Cecep.
berarti sudah aman
Tunggu.
Uangnya juga belum saya terima.
Kamu hutangnya sama siapa?
Sama teman saya.
Ya.
Obatnya manjur ya, Mang?
Baru dimakan setengah sudah terasa khasiatnya.
Kamu jangan jadi komandan.
Lagi pincang, kelihatannya kurang berwibawa.
Pindah ke kiri.
Siap, gerak. Lencang kanan, gerak.
Tegak, gerak. Berhitung mulai.
Satu, Hormat gerak. Dua.
Tegap, gerak. Istirahat di tempat, gerak.
Selamat siang, Bos.
Kok bagus, Bos?
Karena dengan masih pincangnya kamu.
Kalian berdua bisa menggunakan teknik baru.
Teknik tersebut tiada lain dan tiada bukan adalah sebagai berikut.
Tugas kamu memecah calon korban.
akhirnya dapat diputarkan polisi ke bijak

Saya dan

Gugum, kamu yang
ke bawah dong bahu watuknya
Kapan eksekusi dilakukan?
Caranya adalah meminta supir menghentikan angkot.
Setelah angkot berhenti, kamu turun.
Melewati penumpang, termasuk dua calon korban dan eksekutor.
Kalau orang Jakarta bilang ribet.
Permisi, Pak. Permisi, Bu.
Bikin orang terganggu, kesal dan memberi jalan pada kamu.
Riweuh, repot, atau orang Jakarta bilang ribet.
Pada saat yang bersamaan.
Mira bisa mengeksekusi salah seorang dari dua calon korban.
Pilih yang paling memungkinkan.
Harus dalam hitungan detik.
Kemudian langsung ikut turun.
Kamu berdiri di antara.
Mira dan Gugup.
Saya dan Renita adalah dua calon korban.
Mira adalah eksekutor yang punya dua pilihan.
Kamu yang mengambil keputusan kapan eksekusi dilakukan.
Caranya adalah meminta supir menghentikan angkot.
Setelah angkot berhenti, kamu turun.
Melewati penumpang, termasuk dua calon korban dan eksekutor.
Kalau orang Jakarta bilang ribet.
Permisi, Pak. Permisi, Bu.
Bikin orang terganggu, kesal dan memberi jalan pada kamu.
Riweuh, repot, atau orang Jakarta bilang ribet.
Pada saat yang bersamaan.
Mira bisa mengeksekusi salah seorang dari dua calon korban.
Pilih yang paling memungkinkan.
Harus dalam hitungan detik.
Kemudian langsung ikut turun.
Obatnya benar-benar manjur ya, Mang?
Iya, tapi makan obat nggak boleh sekali.
Harus setiap hari dan sehari tiga kali.
Kalau mau makan berdoa dulu.
Bukan ambil foto makanan terus fotonya diupload ke sosmed.
Serius, kamu udah makan?
Serius? Ini udah jam berapa juga coba?
Iya sih, udah lewat jauh dari jam makan siang.
Pesen minum aja kalau gitu.
Es kelapa muda.
Dia itu keponakan saya yang paling baik.
Jangan dilihat botaknya, tapi dilihat hatinya.
Temen kamu yang hutang 30 juta udah bayar?
Semoga nggak meleset ya.
Kalau yang jaminannya surat tanah?
Itu kayaknya asli, aku ketipu.
Ini nomor saya yang baru, tolong di save.
Dulu dia pernah ganti nomor. Kayaknya sekarang dia ganti nomor lagi.
Kayaknya dia nipu Akang.
Iya, saya mau cari dia.
Mau bikin kepalanya menghadap ke belakang.
Aku udah minta tolong debt collector langganan aku.
Tapi dia lagi nggak bisa.
Maaf teh, punten pisan, saya lagi ada job.
Saya nggak bisa terima job dobel dobel.
Takut nggak maksimal.
Gak coba minta tolong ke yang lain?
Iya, aku lagi mau coba cari debt collector yang lain.
enggak aku gak tahu

Aku pernah, tapi baru sekali dua kali.
Soalnya orang yang pinjam uang ke aku biasanya selalu bayar tepat waktu.
Kalaupun mundur, mereka konsekuen.
Mau bayar tambahan bunganya.
Kalau misalnya aku jadi pinjam uang sama kamu.
Terus selamat balikin, perlakuannya kayak gitu juga apa enggak?
Kali ya, kita makan keren.
Udah ya, Mamang pamit dulu.
Mamang mau ke mana? Jangan ditanya ke mana aku pergi.
Alhamdulillah, dia pergi.
Kamu jangan gitu. Dia mamang saya.
Maaf, maksudnya kamu jadi nggak harus repot lagi.
Kamu harus tahu sejarahnya.
Orang tua saya dulu orang susah.
Mang Pipit yang bantuin saya buat biaya sekolah.
Mang Pipit juga yang bikin saya jadi punya kerjaan di sini.
Kenapa kamu jadi serius gitu?
Kalau soal keluarga, saya serius.
Maaf atuh, saya mau ke dalam dulu.
orang tua saya datang
di mana dia
Thank you.
ya orang tua sebelum kabur
Di depan kiri, Mang.
Sebentar ya, Mang.
Bekas masuk selokan.
Ada 9 jahitan.
Salah. Susi, Susi, Susi Susanti. Iya, Mak. Saya masih belum bisa latihan badminton lagi.
Iya, Mak tahu.
Lagi M kan?
Main ular tangga lagi aja.
Akang mau ke kantor dulu.
Mak lagi bete.
Makan minta dibeliin sepatu Adinda yang gambarnya daun singkong tiga.
Tapi bukan yang ori.
Mak gak mau.
Ya enggak atuh.
Mungkin kalau beli yang ori harganya terlalu mahal.
Semahal mahalnya harga sepatu.
Kan nggak sampai harus ngejual.
Rumah.
Sejak pindah ke rumah yang di sini.
Emak gak pernah datang ke pabrik kecimpring jauh.
Mungkin usaha kecimpring Kang Mus lagi gak bagus.

Mak, dadunya 4, kok jalannya 5 langkah?
1, 2, 3, 4.
Cuma sampai di sini, nggak nyampe tangga.
Mak tadi salah ngitung ya?
Maklum, emak kan udah tua.
Kalau menurut saya, sepatu itu yang penting nyaman dipakai.
Bukan karena harganya mahal.
Setahu emak, sepatu yang nyaman dipakai itu harganya mahal.
Sepatu mahal itu buat yang uangnya cukup.
Kalau uangnya kurang, masa mau dipaksain?
Kalau nggak bisa?
Ah, masa ya nggak bisa?
Yang mau ngeborong kicimpring ada masalah.
Masalahnya bukan di dia.
Tapi orang yang mau invest.
Yang mau ngasih modal.
Dia bukan pakai uang sendiri.
Dia mau beli kicimpring.
Terus mau jual lagi?
Apa dia yakin?
Kita aja yang udah pengalaman hampir 5 tahun.
Itu mah gimana dia aja atuh, Kang.
Yang penting kicimpring kita laku banyak.
Mungkin dia punya cara.
Dia yakin mampu ngejual.
Gimana kalau dia nggak usah beli?
Dia jual aja kecimpring kita.
Memangnya dia bakalan mau?
Kamu tanya, Jang.
Jangan dibahas di telpon.
Lebih enak kalau ketemu.
Besok mah jangan main ular tangga lagi.
Buat mainnya saya nggak punya, Mak.
Beli dong, ada usaha.
Saya janjian ketemu besok.

untuk mengetahui video terbaru
Sekarang udah sore.
Bos kamu bukannya udah ditangkap polisi?
Bos yang baru.
Dan mulai besok bukan saya yang nagih.
Saya minta tolong orang lain karena nggak mau buang waktu buat ngurusin kamu.
Yang sayang istri, jangan berpaling sama perempuan lain.
Mau beli kaos, Cep?
Saya lagi jualan.
Kamu jangan nelpon saya terus.
Saya balik lagi ke terminal.
Iya, saya udah dengar.
Terpaksa, saya butuh uang.
Udah usaha buat dapat kerjaan lain.
Tapi gagal terus.
Jualan kaos, pindah-pindah.
Pernah punya lapak di Tegalega.
Tapi jualan saya kurang rame.
Saya jualannya kaos yang 100 ribuan.
Di sana ramenya yang cuma 60 sampai 70 ribuan.
Saya sengaja pakai bahan yang bagus.
Jahitannya bagus, biar awet.
Sablonannya juga bagus.
Jadi saya memang nggak bisa jual murah.
Sekarang saya lagi ada masalah.
Kalau nggak ada masalah, buat apa ke sini?
Supaya besok saya tetap selamat.
Memangnya besok ada apa?
Saya butuh teman-teman buat ngelawan Darman.
Saya butuh kamu.
Yang selalu dapat bagian teriak salam olahraga.
Setelah terakhir kita perang.
Setelah terakhir saya teriak salam olahraga.
Kita kehilangan anggota keluarga.
Mau beli kaos, Cep?
Saya lagi jualan.
Kamu jangan nelpon saya terus.
Saya balik lagi ke terminal.
Iya, saya udah dengar.
Terpaksa, saya butuh uang.
Udah usaha buat dapat kerjaan lain.
Tapi gagal terus.
Pernah punya lapak di Tegalega.
Tapi jualan saya kurang rame.
Saya jualannya kaos yang 100 ribuan.
Di sana ramenya yang cuma 60 sampai 70 ribuan.
Saya sengaja pakai bahan yang bagus.
Sablonannya juga bagus.
Jadi saya memang nggak bisa jual murah.
Sekarang saya lagi ada masalah.
Kalau nggak ada masalah, buat apa ke sini?
Supaya besok saya tetap selamat.
Memangnya besok ada apa?
Saya butuh teman-teman buat ngelawan Darman.
Saya butuh kamu.
Yang selalu dapat bagian.
Teriak salam olahraga.
Setelah terakhir kita perang.
Setelah terakhir saya teriak salam olahraga.
Kita kehilangan anggota keluarga.
Kita waktu itu udah pergi dari tempat kita yang dulu.
Harusnya nggak kembali.
Menurut saya sebaiknya begitu.
Keluarga saya perlu nafkah.
Lagi di mana, Jang?
Nanti aja saya telepon lagi.
Mak abis jajan cuanki, tinggal bayar.
Kalau emak jajannya cuma cuangki.
Bukan sepatu Adinda yang gambarnya daun singkong tiga.
Kita nggak pusing.
Maafin Maya, Kang.
Sih, maksud Akang.
Kamu kenapa nangis?
Baru pulang, Neng?
Seperti dodol Garut.
Obat buat Mamang.
maafin mamang ya
Maafin.
Mamang ya.
Maafin kenapa?
Sudah berapa hari?
Mamang nyusahin kamu terus.
Mamang cepat dapat kerjaan lagi.
Kamu.
Mamang sudah minta tolong Ujang buat nyariin kerjaan.
Kalau nanti memang udah ada kerjaan lagi, punya uang, nanti gantian.
Kamu yang Mamang beliin nasi padang.
Saya antar kamu ke rumah orang tua kamu.
Saya khawatir ada teror lagi.
saya juga ingin berpengalaman
atau kita akan di kumpul juga items
mau balik bisa
Saya sedang mencari Darsa.
Saya lagi nunggu dia.
Udah lama nggak ke sini.
Dia mau jual tanah ini ke saya.
Saya udah ngasih tanda jadi 20 juta.
Tanah ini bukan mau dijual.